Komisi Pemberantasan Korupsi bekerja sama dengan Kementerian Sekretariat Negara.
Menertibkan sejumlah aset milik negara.
Di antaranya gedung kantor Kemenpora dan Taman Mini Indonesia Indah.
Sebagai upaya pencegahan, KPK mendorong Kemensesneg.
Menertibkan aset milik negara.
Dengan mengoptimalisasi pemanfaatan barang milik negara.
Tahun ini Kemensesneg berhasil menertibkan aset senilai 548 triliun rupiah.
Aset tersebut meliputi Gelora Bung Karno, Taman Mini Indonesia Indah,
Gedung Veteran Semanggi, dan Pusat Pengelolaan Kompleks Kemayoran.
Penertiban barang milik negara diharapkan dapat menghapus resiko kehilangan aset.
Dan penyalahgunaan aset.
Juga sudah telah melakukan kegiatan penertiban aset.
Sesuai dengan program-program pencegahan.
Antara lain pemulihan aset milik pemerintah daerah dan BUMN.
Penertiban fasilitas umum dan fasilitas sosial.
Termasuk juga sertifikasi barang atau harta properti milik pemerintah daerah.